Terjebak selama 24 jam di elevator cerobong pembuangan pembangkit listrik tenaga uap atau PLTU Pelabuhan Ratu, dua orang pekerja dan lima orang tamu.
Akhirnya dapat diselamatkan tim gabungan Pos Basarnas Sukabumi dari ketinggian 210 meter.
Meski dalam kondisi lemah, semuanya dapat dievakuasi dengan selamat.
Rabu siang, dua pekerja bersama lima orang tamu dari LIPI Bandung dan Saguling terjebak di ketinggian 210 meter.
Selama 24 jam, mereka terkurung di dalam elevator tanpa makanan dan logistik lainnya.
Ketujuh orang ini akhirnya dievakuasi tim gabungan Pos Basarnas Sukabumi.
Tim penyelamat sempat mengalami kesulitan karena saat diturunkan satu persatu dengan tali, ketujuh orang itu dalam kondisi lemah.
Korban akhirnya dapat diselamatkan pada pukul 10 pagi.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari pihak PLTU tentang penyebab berhentinya elevator yang membuat tamu dan karyawan terjebak.
Kondisi korban sampai saat ini semua dalam kondisi lemas.
Bang, ada kesulitan nggak dalam melakukan penyelamatan korban?
Kesulitan kita adalah menjangkau akses korban itu yang sangat tinggi karena per lantai itu kurang lebih 35 meter.
Jadi kami menuruni.
Korban itu dari lantai ke lantai menggunakan shutter tali.
Ahmad Fikri, Sukabumi.